Pak, maaf, Pak.
Yang bener dong pakai motornya.
Gue tahu ya, lo itu terpesona sama gue.
Tapi gak sampai nyelakain kita juga kali.
Perempuan itu bernama Wulandari.
Bulan purnama artinya.
Membawa warna indah dalam pandanganku.
Menyerap udara di sekelilingku.
Gak pernah ngeliat cewek cantik ya?
Lu GR banget ya jadi orang.
Asal lo tau ya.
Selama perjalanan gue ke sini.
nggak bisa ngeliat cewek cantik
nggak bisa ngeliat cewek cantik

Lo terpesona kan sama gue?
Ternyata lu gak cuma rese ya.
Tapi PDGR lo tuh tinggi banget, tau gak?
Lo mau tau?
Kenapa gue sampai mangap kayak gitu?
Gue tuh ngantuk tau gak?
Ih, dasar raja ngeles.

yang lain itu

ini lu pake
ga enak udah ditungguin siap
Karena udah gue lakuin.
Terus gimana si Samuel?
Tadi sih gue cuma pepet dia sampai jatuh.
Tapi kemungkinan besar.
Dia gak bakal bisa berangkat.
Kalau gitu lo awasin terus ya.
Tapi kalau dia tetap berangkat,
Gue langsung jalankan plan B.
Serahin aja semua sama gue.
Gak ada seorang pun yang boleh deketin Wulan.

Aku seneng banget.
Kamu masih mau ketemu sama aku, Mas?
Apakah kau masih mencintai aku?
Kalau gitu, kita kawin lari aja.
Kapan pun kamu mau, aku siap.
Apa harus dengan cara seperti ini, Mas?
Memangnya ada cara lain, Tiana?
Cuman ini satu-satunya cara.
Kita perjuangkan cinta kita.
Aku nggak tahu harus jawab apa, Mas.
Tolong kasih aku waktu ya untuk berpikir.
Tapi aku harap jangan sampai kecewain aku.
Pak, maaf, Pak. Yang bener.
sampai jumpa lagi
Ya maaf ya.

Gue tahu ya, lo itu terpesona sama gue.
Tapi nggak sampai nyelakain kita juga.
Kau tidak bosan kah?
Saya bosan sekali nih.
Yang lain pada ngedet.
Mungkin.
sama si rinda
Kota Samarinda.
Eh, Kota itu siapa?
Itu kota-kota Samarinda apakah?
Ya gue mau cuma ngasih tahu doang nama-nama daerah.
Darren juga katanya ngedate sama si Mai Sunshine tuh.
Tahu tuh siapa Mas Hansen tuh.
Kayaknya nenek-nenek ganti kulit tuh.
Makanya sains itu saya yakin tiga-tiga itu tuh anak IPA.
Ya, baru nih solusinya bagaimana nih?
Yaudah kita ke rumah Gina aja yuk main.
Rumah Gina, rumah Gina.
Nanti kau di sana pacaran.
Baru saya jadi apa?
Ya itu mah resiko lu jadi nyamuk.
Asal gua sama Gina nggak nyalain obat nyamuk aja.
Saya tidak mau.
Yaudah ayo ke rumah Gina yuk ah.
Ini keburu malam nih.
Maksudnya di rumah wah.
Eh, jangan main di sini kelamaan.
Lo cantik banget hari ini.
Oh ya, tangan lo bener udah gak apa-apa?
Tadi Roman cerita sama gue.
Enggak apa-apa kok, cuma ketabrak motor doang. Coba lihat.
Kan kemarin mobilnya dirusakin sama Devon kan?
Yaudah, kuncinya mana?
Yaudah, lo duduk depan aja.

Supir sih depan lah.
Bukan apa ya, Sam ya?
Gue gak mau gue lagi nyetir tiba-tiba keganggu sama cewek rese kayak gini.
Belakang lu.
mau lewat sam
udah deh like
udah gak mau
udah gak mau
ya gak mau
gak mau gak

Sam jadi pergi sama Wulandari.
Di situ ada Roman juga.
Dia yang nyetir, Fon.
Guys, sekarang kita langsung ke jalan parkir.
Kita mainkan plan B, oke?